Iya, biarin terus jadi pertanyaan.
Petugas dan warga mengevakuasi jasad seorang anak laki-laki.
Dari pinggir kali sektor 12 Kencana Loka Rawabuntu Serpong, Tangerang Selatan, Senin malam.
Anak laki-laki berinisial Y itu tewas setelah dililit ular sanca.
Kejadian berawal ketika korban bersama dua rekannya hendak mencari biawak di sekitar aliran sungai.
Saat korban hendak buang air kecil, seekor ular sanca melintas dan korban memutuskan untuk menangkapnya.
Namun naas, ular sanca yang ditangkap melawan dan melilit leher korban.
Dua rekan korban yang melihat berusaha melepaskan lilitan namun gagal hingga akhirnya mencari pertolongan warga.
Saat warga dan rekan korban tiba di lokasi, korban ditemukan sudah dalam keadaan tidak bernyawa.
Dan ular sudah menghilang dari lokasi.
Nah, kita samperin kan ya. Pas disamperin, kejadian.
Lagi kencing, nah dia ngeliat ular.
Sama dia ditarik, dibawa ke sini.
Kepalanya udah kepegang, nah cuman buntutnya ngelilit ke leher.
Petugas pemadam kebakaran Kota Tangerang Selatan pun terus melakukan pencarian ular sanca yang menewaskan Y.
Namun hingga Rabu sore petugas belum menemukan ular sanca tersebut.
Terkait pencarian di kali ini sedang diusahakan agar membuat masyarakat juga tidak menjadi resah.
Ada beberapa titik yang dicurigai, tetapi sekali lagi lubang-lubang itu hanya tidak dalam ukurannya.
Sebulan ini ada sekitar 6.
Sampai 7, sampai menyerang warga tidak ada, baru kali ini yang kami temukan.
Y diduga meninggal akibat kehabisan nafas karena lilitan ular di lehernya.
Jenazah dibawa ke kampung halaman di Cirebon untuk dimakamkan.
Tim Liputan, CNN Indonesia.